Kembali di CNN Indonesia Business, Anda penat dan jenuh dengan rutinitas bekerja sehari-hari menuju long weekend.
Kini saatnya memanfaatkan waktu untuk pergi berlibur.
Tanpa perencanaan yang matang, liburan Anda justru bisa membawa petaka dalam urusan keuangan.
Dan berikut ini adalah tips perencanaan yang matang agar liburan tetap menyenangkan.
Berlibur bisa dikatakan sebagai kebutuhan.
Pergi berlibur mampu menghilangkan penat, jenuh, stres, dan mampu menyegarkan jasmani dan rohani.
Berlibur bukanlah sesuatu yang mudah, mengingat ada dana yang dibutuhkan.
Dengan perencanaan keuangan, Anda bisa mendapatkan perkiraan berapa dana yang dibutuhkan bersama keluarga dan orang-orang yang tersayang.
Ya, jangan sampai liburan Anda justru menjadi petaka keuangan karena Anda kehabisan uang.
Kondisi Jakarta dan kota-kota besar saat ini, ditambah beratnya tekanan pekerjaan yang menimbulkan stres.
Membuat liburan menjadi salah satu kebutuhan.
Dan tujuan jangka pendek bagi warga perkotaan.
Merencanakan liburan butuh persiapan yang matang, baik dari segi waktu, tujuan liburan, dan rencana perjalanan.
Berikut beberapa tips yang dikutip dari kompas.com dan panjiharsono.com.
Pertama, biasanya dalam menentukan liburan, bagi yang sudah berkeluarga atau yang masih single, akan ada perbedaan waktu untuk liburan.
Hal ini akan mempengaruhi terhadap kebutuhan keuangan pada saat liburan.
Dari segi perencanaan keuangan, sebaiknya jika ingin berlibur menggunakan pesawat,
Anda dapat memesan tiket pesawat jauh-jauh hari sebelum keberangkatan untuk mendapatkan harga yang murah.
Kedua, tujuan liburan.
Anda dapat merencanakan liburan dalam negeri atau luar negeri.
Memilih biro perjalanan melalui online akan menghemat waktu.
Buatlah daftar yang Anda perlukan sebelum memilih biro perjalanan, seperti waktu, tempat, dan kisaran harga perjalanan.
Anda harus sadar akan kebutuhan Anda selama berlibur.
Jika Anda memilih berlibur ke luar negeri, pastikan bahwa di negara tujuan
anda dapat memilih perjalanan yang berbeda
anda dapat memilih perjalanan yang berbeda

Ketiga, dengan menentukan waktu untuk melaksanakan liburan.
Maka Anda dapat memperhitungkan berapa lama Anda dapat menabung untuk melaksanakan liburan Anda.
Untuk perencanaan liburan kurang dari 6 bulan,
Maka Anda dapat menyisihkan biaya liburan dengan cara menabung.
Keempat, liburan yang tidak direncanakan ada kalanya menyenangkan.
Apalagi jika segalanya diserahkan ke agen perjalanan.
Untuk beberapa perjalanan jarak dekat yang di tempatnya familiar,
Cara spontan memang biasa.
Dalam perjalanan bersama teman atau keluarga,
Rencana tertulis malah lebih penting.
Sebuah rencana perjalanan yang jelas.
Merinci kegiatan dana anggaran.
Akan menghindarkan kita dari kebingungan yang ujungnya membuang waktu.
Sebuah rencana perjalanan juga akan membuat kita lebih termotivasi.
Liburan seolah sudah di depan mata.
Berpikir kreatif dan merasa bahagia adalah kunci untuk menikmati masa liburan.
Atur rencana dengan sebaik mungkin dan dengan kesepakatan bersama.
Semoga liburan Anda.
Hanya sekedar wacana.
Dan jangan sampai liburan Anda justru menjadi petaka finansial karena Anda kehabisan uang.